Mulai 22 Desember, aturan baru perjalanan kereta api mewajibkan penumpang menunjukkan hasil negatif dari swab antigen paling lama 3 hari sebelum keberangkatan.
Aturan wajib rapid test antigen ini berlaku selama libur Natal dan Tahun Baru hingga 8 Januari 2021 mendatang.
Nah, untuk antisipasi atau meningkatkan pelayanan PT KAI terhadap masyarakat yang akan menggunakan angkutan kereta api, kami menyediakan di stasiun-stasiun, ada sekitar 9 stasiun yang sudah kita siapkan pelayanan antigen.
Tes rapid antigen ini berlaku 3 hari sebelum keberangkatan.
Sejumlah penumpang kereta api jarak jauh di Stasiun Pasar Senen.

Rapid test, ya kita lebih milihnya rapid test.
Layanan rapid test antigen ini disediakan oleh PT Kereta Api Indonesia di 9 stasiun seluruh Pulau Jawa mulai 21 Desember 2020.
Di antaranya Stasiun Pasar Senen, Stasiun Gambir, Stasiun Tegal, Stasiun Tugu Yogyakarta, hingga Stasiun Surabaya Pasar Turi.
Sementara itu di Surabaya, aturan baru tes antigen minimal 3 kali 24 jam ini dianggap masyarakat begitu mendadak.
Apalagi bagi mereka yang sudah jauh hari merencanakan perjalanan.
PT KAI pun menyiapkan beberapa opsi untuk penumpang karena menyadari aturan tersebut mendadak diterbitkan.
Ada tiga opsi yang akan diberikan kepada para penumpang terkait dengan pemberlakuan hal ini.
Yaitu pertama adalah membatalkan tiket ya dengan mengembalikan bea penuh.
Selanjutnya perubahan jadwal tiket keberangkatan.
Dan yang ketiga adalah open ticket.
Untuk harga tes usap antigen di stasiun dipatok sebesar Rp105.000.
Dengan syarat menunjukkan tiket perjalanan kereta api.
Sementara untuk waktu tunggu hasil tes yakni selama 20 menit.